Salah. Kalau memang Kak Taufan capek dan mau istirahat, terus kenapa sekarang kakak di sini? Kenapa kakak nggak istirahat? Kakak di sini karena kakak habis liatin Alena, kan? Kak, Alena itu benar.
Hubungan aku dan Alena udah berakhir.
Dan sekarang kita punya kehidupan masing-masing.
Jadi tolong, jangan bahas Alena lagi.
Tapi Kak Taufan,
Iya, Bu Laras.
Minta maaf untuk apa, Bu?
Mila, ibu udah tahu semuanya.
Ibu udah tahu kenapa kamu memutuskan untuk tinggal di rumahnya Fadil.
Kepulangan kamu ke rumah Fadil.
Mata karena permintaan Fadil dan keluarganya kan?
Kamu menuruti permintaan eyang kamu.
Yang sama sekali tidak menyayangi kamu.
Mila, ibu ngerti kok.
Kamu berada di posisi yang sangat tidak menyenangkan.
Tapi mau sampai kapan kamu diam?
Mau sampai kapan kamu
Menyembunyikan jati diri kamu.
Bularas, Ibu tenang aja.
Kamila nggak tersiksa kok, Bu.
Ibu tahu kamu sangat tersiksa.
Mila, perlu kamu tahu.
Yang tersiksa itu bukan cuma kamu.
Karena semua ancaman Butini.
Untuk menjauhkan kamu dari dia.
Padahal kan kamu juga tahu, Mila.
Karena dia bisa dekat sama kamu.
Karena dia bisa menganggap kamu.
Sebagai anaknya sendiri.
Boleh titip surat untuk Papa?
Jadi gimana kabar Kamila sekarang?
Kamila baik-baik aja, Riz.
Kalau dia baik-baik aja.
Dia titip ini untuk kamu.
Aku belum sempat baca.
Assalamualaikum Pak Haris yang Kamila sayangi.
Sebelumnya Kamila minta maaf.
Karena hanya lewat surat ini.
Kamila bisa menyampaikan sepatah dua patah.
Pada Pak Haris.
Kamila hanya ingin menyampaikan.
Kalau Kamila baik-baik saja di sini.
Bayi Kamila juga baik-baik saja.
Maaf jika Kamila sudah mengecewakan Pak Haris.
Dengan pergi dari rumah Bularas.
Sebenarnya Kamila juga berat melakukan hal itu.
Tapi ini demi anak Kamila.
Dan keluarga Kak Fadil.
Kamila harap Pak Haris bisa memakluminya.
Sekali lagi Kamila mohon maaf.
Dan terima kasih.
Ananda Kamila, Ras.
Iya, ini tulisan Kamila.
Terus kenapa sama tulisan Kamila?

Ada sesuatu yang harus aku tunjukkan sama kamu.
Kamu ikut aku sekarang, ya.
Kamu lihat ini, Ras.
Ini surat yang anakku kirim.
Kamu ingat kan?
Karena aku pernah tunjukkan sama kamu.
Kamu pasti ingat ini.
Adalah surat Kamilah yang kamu bawa untukku.
Dan coba kamu lihat, Ras.
Di mana letak kesamaannya?
Memangnya kamu ngeliat ada kesamaan, Riz?
Gaya penulisannya, Ras.
Di akhir surat ini, anakku menuliskan Ananda KRP.
Sedangkan di surat Kamila, dia menuliskan Ananda Kamila.
Kamu tahu apa artinya itu?
Feeling aku mengatakan, Ras.
Orang yang menulis kedua surat ini adalah orang yang sama.
Ini bukan hanya kebetulan belaka.
Mungkin ini alasannya kenapa belakangan ini aku ngerasa dekat sama Kamila.
Kamila itu sebenarnya anakku, Ras.
Tolong pertemukan aku sama Kamila sekarang juga, Ras.
Haris, buat apa kamu ketemu sama Kamila sekarang juga, Riz?
Aku harus bertemu dengan Kamila, Ras.
Aku harus membuktikan tebak-tebakan ini.
Syukur-syukur tebakanku ini benar.
Aku harus bertemu dengan Kamila, Ras.
Kita ke rumah Fadil sekarang juga.
Haris, tunggu Haris.
Keluarga Fadil tuh gak menyukai kamu.
Terlebih-lebih Bu Ambar.
Bu Ambar tuh sangat membenci kamu.
Karena Alena sudah meninggalkan Taufan.
Kalau Bu Ambar sampai melihat kamu,
Maka dia akan mengusir kamu.
Kamu jangan sampai mempermalukan diri kamu, Riz.
Aku nggak peduli, Ras.
Aku nggak peduli meskipun aku akan dipermalukan orang lain.
Aku ingin bertemu Kamila.
Dan aku hanya ingin membuktikan saja.
Tapi kamu nggak bisa ketemu Kamila sekarang, Riz.

Kamila tidak memungkinkan untuk menghadapi situasi seperti ini.
Aku yakin kalau kamu datang cuma menanyakan hal itu.
Akan membuat Kamila tidak nyaman, Riz.
Kamu tahu kan?
Selama ini aku berjuang untuk mencari anakku.
Jadi harapan sekecil apa pun.
Aku tidak akan menyia-nyiakan.
Dan ini adalah kesempatan bagus.
Untuk membuktikan rasa penasaranku yang aku pendam selama ini, Ras.
Kondisi Kamila dan bayinya itu juga sangat penting.
Percuma kalau kamu datang.
Cuma akan membuat Kamila menderita, Riz.
Kamu tahu kan?
Kandungan Kamila itu lemah.
Begitu Kamila menghadapi masalah.
Dia akan mengalami pendarahan.
Belum lagi kalau ibu kamu tahu kamu datang ke sana.
Ini akan semakin gawat, Riz.
Jangan sampai keegoisan kamu itu.
Membuat Kamila dan bayinya celaka.
Haris. Aku
Gimana perasaan kamu.
Kamu jangan gegabah.
Aku harap kamu ngerti ya.
Jauh-jauh ke Bandung ternyata hasilnya nol.
Iya dong. Lu baca dulu.
Setelah itu lo pasti percaya.
Surat tes DNA itu.
Siapa tahu isinya benar.
Apaan sih, Do?
Gue gak mau banyak basa-basi sama lo.
Maksud kedatangan gue ke sini, gue cuma mau minta surat hasil tes DNA terakhir, Dil.
Surat hasil tes DNA terakhir, Dil.
Lo kenapa, Do?
Nggak ada angin, nggak ada hujan, tiba-tiba lo nanyain surat itu.
Apa lo lupa?
Lu sendiri nggak mau baca kan?
Lu sendiri yang udah gak peduli sama surat itu.
Gue waktu itu emang nolak.
Tapi sekarang gue mau baca.
Nggak ada salahnya kan?
Kalau waktu itu lo minta, gue akan kasih dengan senang hati.
Tapi kalau sekarang, lu udah terlambat dong.
Karena gue udah bakar surat itu.
Surat sepenting itu nggak mungkin lo bakar.
Masih lu simpen kan?
Terserah lo mau ngomong apa.
Yang jelas gue nggak bisa kasih lo surat itu.
Jadi sekarang mendingan lo keluar.
Kalau lu nggak mau ngasih tunjuk surat itu ke gua,
Tapi gue mau nanya satu hal sama lo.
Dan gue minta lu jawab jujur.
Apa betul bayi dalam kandungannya Kamila itu bukan anak lo?
Betul atau enggak?

Indi datang ke rumah lo dan cerita ke lo.
Bisa nggak sih lu kalau ditanya jangan tanya balik?
Jawab aja pertanyaan gue.
Betul dia anak lo atau bukan?
Kalau dia bukan anak lo.
Lu nggak berhak nahan Kamila di rumah lo, Del.
Balikin ke gua.
Anak itu anak gue, Do.
Anak yang ada dalam kandungan Kamila.
Itu anak gue.
Lu jangan bohong, Dil.
Yang gue bilang itu kenyataan.
Hasil tes DNA itu menunjukkan.
Kalau itu anak gue.
Selama ini lo yakin kan?
Kalau emang itu anak gue.
Jadi kenapa sekarang baru lo ragu?
Lu udah telat, Do.
Lu udah telat.
Jadi sekarang mendingan lo keluar.
Gue mau kerja.
Eh, Kak Edo nggak boleh masuk, Kak.
gue mau ketemu sama
Kamila bentar doang.
Kak Edo, aku tahu.
Tapi Kak Fadil nggak boleh masuk.
Nah, gue mau ketemu Kamila.
Kak Edo tuh jangan berisik.
Ntar kalau papa sama mama tahu,
Kak Edo kena celaka, Kak.
Gue mau ngomong bentar doang.
Kak Edo tuh nggak boleh ketemu.
Ngerti dong, Kak.
Gua nggak peduli.
Seperti suaranya Edo.
Edo nggak boleh masuk, Kak.

Kamila, kamu ngapain di sini?
Udah masuk sana.
Sekarang jawab jujur.
Apa betul anak dalam kandungannya kamu?
Itu bukan anaknya Fadil.
Apa betul anak dalam kandungan kamu?
Itu bukan anaknya Fadil.
Kamu tuh apaan sih, Do?
Mila, jangan pergi dulu.
Jawab pertanyaan aku.
Aku tuh cuma mau tegasin ke kamu.
Kalau emang itu bukan anaknya Fadil.
Kamu ngapain hidup tersiksa di sini?
Aku nggak peduli itu anaknya siapa.
disini disini disini
kamu nggak perlu melepaskan
kamu juga ada orang lain
kalau kamu mau berhubungan
Fadil. Sekarang.
tidak ada orang lain
Sekarang juga kamu ikut.
Sama aku pulang, ayo.
kamu harus tahu

kalau emang itu bukan anaknya fadil

sekarang juga pulang sama aku